Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Silakan masuk, ini bajunya.
Nah, Poy, sayur lodeh buatan Wianti itu, wah, enak tenan rasanya.
Ini pengalaman pertama dalam hidup saya.
Dibuatkan masakan oleh seorang wanita yang bernama istri, Pak.
Dokter, ada apa ini? Ibu saya kenapa?
Kondisi Ibu Linda sudah sangat lemah.
Kita harus segera ambil tindakan.
Ibu, ibu yang kuat ya, Bu.
Ibu yang kuat, Bu.
Semangat ya, Bu.
Afif pengen ibu sembuh, Bu.
Maaf, tunggu di luar.
Eh, udah rapi-rapi aja lu.
Ini kunci masih berantakan. Rapiin dulu.
Eh, anak buah, rapihin.
Beres. Oke.
Taruh.
Udah aja main suruh-suruhan ah.
Mi, enak. Tolong.
Titip perpak gua.
Gua ke sana sekarang.
Bang, siapa yang meninggal?
Siapa yang bilang meninggal, Dek?
Ibunya Ovi kritis.
Ya Allah, kasihan ya bang.
Salam buat Ovi ya, Bang.
Mudah-mudahan ibunya cepat sembuh.
Sama sekali tidak ada petunjuk dan tanda-tanda keberadaan Pilar.
Betul, Bang Bos.
Guys, kita ketemu.
Ketahuan, Bang Bos.
Jangan anarkis.
Jangan ada kekerasan di antara kita.
Gak usah nangis terus.
Kan lo masih punya gue.
Faang aja nganggap lu sebagai adek.
Gak usah sedih lagi.
Kita berdoa aja.
Semoga ibunda tercinta lu cepat sembuh.
Kondisi Ibu Linda saat ini.
Tidak memungkinkan untuk menjalani operasi.
Lah, terus?
Kami masih melihat perkembangannya.
Hanya itu saja yang bisa saya kasih kabar.
Saya permisi dulu, Mas.
Tambahan biaya.
kalau ada tambahan biaya
Aja, nggak usah.
Yang kemarin ya. Yang penting Mas.
Ibunda tercinta lo cepet sembuh, ya.
Udah, gak usah dipikirin.
Usah gitu juga.
Teman-teman, persahabatan, persahabatan.
Tapi kalau peluk-pelukan urusan lain.
Nih, duduk lagi, duduk.
Nih ya, gue kasih tau sama lu.
Lu kencengin sendiri.
Jang kasi lolos.
Sekarang kita jalan ke musola.
Ini kekencengan sih makanya.
Udah, sekarang lo kendorin sedikit.
Udah angkat aja jangan lama.
Apa kowe golek Bilal, ha?
Aneh sekali bahasanya. Bahasanya bahasa planet.
Jadi piye?
Duh, ora usah dirungokke.
Dari jawaban lain. Assalamualaikum.
Oi.
Siapa yang nyuruh kalian ke sini?
Ini nih pentolannya.
Iya. Tampangnya apik, Pak Bos.
Ya, no comment lagi aja.
Kayaknya nih dia ini yang mau nyulik Bilal.
Wah, bener, Bang.
Bener, Bang, bener, Bang.
Ih.
Suruh mereka berdiri di sini.
Kalau satu jam mereka nggak mau ngaku juga.
Siap, siap. Ya. Taktis aja udah. Angkat, Angkat kakinya.
Dur, dur.
Dah ya segitu. Tinggi, Tinggi, tinggi, tinggi.
tahan tahan tahan
Keluarganya Belinda.
Silakan masuk. Ini.
Sayur lodeh buatan Wianti itu.
Enak tenan rasanya.
Ini pengalaman pertama dalam hidup saya.
Oleh seorang wanita yang bernama Isti.